Ini Adit, usianya 17 tahun.
Lewat permainan drumnya, Adit mau bilang kalau dia anak Indonesia dan bangga.
Adit memang berbeda, ia lahir dengan Down syndrome.
Tapi kebutuhan khusus ini tidak membuatnya berhenti berkreativitas sekalipun di masa pandemi.
Masa pandemi ini kita selalu mencari kegiatan yang positif untuk Adit tetap menikmati kegiatan hari-harinya.
Nah, kebenaran ini Hari Anak Nasional, kita memilih untuk menampilkan lagu-lagu yang bertema anak-anak.
Yang maksudnya memberitahu kepada semua orang bahwa.
Kalau anak-anak berkebutuhan khusus ini didampingi dengan perhatian penuh.
Diberi kesempatan, diberi penghargaan, mereka akan jadi anak yang sangat menyenangkan.
Jadi terpilihlah lagu Aku Anak Indonesia, Aku Anak Sehat, sama Hebatnya Persahabatan yang dari Kang Arman itu.
Menggebuk drum sudah jadi hobi Adit sejak usia 3 tahun.
Bahkan kemampuannya ini membawanya ke berbagai daerah untuk tampil di atas panggung.
Dan di masa pandemi seperti sekarang ini, Adit sering mengunggah video bermain drum.
Membawakan lagu permintaan pengikutnya di media sosial.
Sang ibu selalu mendukung untuk menyalurkan tenaga Adit ke berbagai kegiatan positif.
Anak-anak ini kan susah mengerti bahwa corona itu virus itu apa, seperti apa.
Tapi kalau saya menyarankan kepada semua teman-teman,
Bikin kegiatan yang setiap hari itu baru.
Yang setiap hari itu anak-anak suka.
Misalnya kalau kemarin sudah berkebun, hari ini jangan berkebun lagi, bikin kue.
Kadang-kadang ada yang bilang kalau bikin kue ngacak-ngacak aja.
Tidak apa-apa. Itu bagian dari pembelajaran, bagian dari latihan. Nah,
Setiap yang mereka lakukan salah sekalipun, puji dulu.
Nah, nanti kalau benar pinter.
Nah, pinternya ini yang ini, coba tiru.
Tiru mama, tiru ibu.
Membimbing anak dengan kebutuhan khusus tentu tak akan sama.
Namun dengan dukungan orang tua, setiap anak mampu eksis dengan kemampuannya masing-masing.
Daniar Ahri, Jakarta.